Yang sebenarnya nilainya juga nggak lebih dari 7.500.000. Setelah itu dalam berkas perkara itu.
Ditemukan ada surat perjanjian perdamaian. Kita lakukan penelitian, kami penasaran.
Penasaran, akhirnya kami undang penyidik.
Ya, untuk menanyakan. Akhirnya penyidik datang, kita.
Rasa kasihan. Lihat perekonomian atau kehidupan dari si pelaku.
Lihat memang cukup prihatin, setelah itu kami laporkan berjenjang kepada Bapak Kepala.
Kejaksaan Negeri dan Bapak Kepala.
Kejaksaan Tinggi, kami buatkan laporannya. Karena semata-mata karena niatnya memang mau berbuat jahat, ya memang.

Mereka ini yang namanya mereka melakukan kejahatan kan pukul rata. Korbannya juga kadang-kadang juga orang.
Miskin. Coba, gimana nih kita nih?
Katakanlah sesuap makan. Ketika mereka melakukan kejahatan, misalnya pencurian, korbannya pun sebenarnya.
Juga orang yang
Tidak punya, orang yang nggak mampu, orang yang cari makan juga. Nah, sementara
Kalau kita proses hukum, oke nih kita ditangkap, kemudian.
Kayak begitu. Yang satu di penjara, yang korbannya.
Sebenarnya korban, kalau korban-korban masyarakat.
Miskin itu kan yang mereka harapkan kan pemulihan. Gue
Sudah pontang-panting cari duit, misalnya beli motor, kredit atau bagaimana, udah kredit saya nunggak segala macam, nyari-nyari pekerjaan susah, dicolong lagi.
Ketika mereka melaporkan ke polisi, sebenarnya yang mereka inginkan itu bukan orang itu.
Di penjara. Kalau kita mau jujur, yang mereka inginkan itu.
Saya balik dong. Kan itu. Jadi ada pemulihan.
Itu. Alhamdulillah diterima oleh ya udah. Datang ke rumah, ketemu orang tua, itikad baik meminta maaf. Ibunya RT, Sama istri RT. Ibunya sama RT-nya. Ya, RT daerah sana. Jadi di masyarakat.
Seperti keadaan sebelum terjadi.
Satu tindak pidana.
Satu perkara dilimpahkan pengadilan.
Ketika jaksa memilih penyelesaian.
Penghentian penuntutan.
Restoratif justice itu dapat.
Dibenarkan. Kata maaf.
Jaksa harus dari proses.
Ini harus dilakukan oleh.
Markasipiduk.
Para jaksa, Kajari, dan Kajati.
Karena ini ditunggu oleh.
Tatanan kehidupan yang damai.
Tidak kehidupan konflik.
Itulah tugas jaksa.
Kayak kayak di film-film gitu yang depannya ada jaksa penuntut umum apa gitu kan. Kayak di film-film itu. Terus nanti keluarganya.
Ternyata ya nggak ada. Nggak ada.
Ramah-ramah, ya biasa aja.
Mereka berusaha biar kita.
Katanya pilihan ada di tangan kami.
Keputusan di tangan kalian.
Perkara tindak pidana melalui keadilan restoratif adalah.
Penyelesaian perkara yang mengedepankan serta menekankan pemulihan kembali pada keadaan semula, keseimbangan, perlindungan, dan kepentingan korban dan pelaku. Nah, itu pelaku tindak pidana mestinya. Ya, oleh karena itu, keadilan restoratif merupakan suatu kebutuhan hukum di masyarakat dan sebuah mekanisme yang dibangun dalam melaksanakan kewenangan penuntutan dan pembaharuan sistem peradilan.
Potensi pelanggaran oknum kejaksaan maupun dalam rangka.